Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Newsroom. Pengunjung memadati pameran teknologi informasi dan komunikasi yang diselenggarakan di JCC Senayan, Jakarta.
Mereka tidak hanya ingin mengetahui teknologi terbaru, namun juga mengincar produk dengan harga.
kita kesini nih prepare gajian pasti bawa duit bel belin bawa duit uang lembur buat ya hunting produk yang lebih murah gitu sih
Makin berkurang, yang jelas teknologinya makin panjang, makin berinovasi, kayak gamingnya makin futuristiknya makin canggih di situ sih. Ini yang diincar adalah clear sale sih, sebenarnya adalah diskon 70% dibandingkan dengan harga online dan offline ya. Kita ke sini nih prepare gajian, pasti bawa duit, bela-belain bawa duit uang lembur buat ya hunting produk yang lebih murah gitu sih. Diskon sih ya, kayak aku pasti ngelihatnya diskon, terus habis itu juga.
Sudah ada produser lapangan.
CNN Indonesia, Tika Beremau di JCC Senayan, Jakarta.
Tika, selamat malam. Diskon atau potongan harga biasanya menjadi daya tarik utama di setiap gelaran pameran.
Apa yang bisa Anda sampaikan dan tentunya produk-produk atau highlight apa saja yang bisa Anda sampaikan dari pengamatan mata Anda selama di sana dari pameran Indocomtech, Tika?
Selamat sore, selamat malam Tiffany.
Dan juga pemirsa.
Dan memang untuk hari keempat pameran Indocomtech 2019 ini saya melihat situasi di sini sudah ramai sekali dengan pengunjung.
Walaupun pameran ini sudah digelar setiap tahun dan untuk tahun ini sendiri merupakan ajang yang ke-27 kalinya pameran Indocomtech ini digelar, Tiffany.
Namun pengunjung terus berdatangan sejak pagi tadi hingga malam hari ini untuk mengejar smartphone hingga laptop.
Yang memang dijual dengan harga miring atau harga yang murah.
Dan untuk target atau kalau kita melihat bahwa pada tahun kemarin jumlah atau pengunjung yang memang datang pada pameran Indocomtech kali ini mencapai 185.000 pengunjung.
Dengan jumlah transaksi yang mencapai jumlah fantastis sekitar 639 miliar rupiah.
Untuk tahun ini sendiri kita langsung saja menanyakan berapa target pengunjung.
Dan juga berapa target jumlah transaksi yang akan diraup pada pameran Indocomtech 2019.
Saat ini saya sudah bersama dengan Ketua Penyelenggara Pameran Indocomtech, ada Bapak Hidayat Cokrojoyo.
Selamat malam, Pak Hidayat.
Bapak, ini kita melihat pamerannya sudah 4 hari ya Pak, dari tanggal 30 Oktober hingga saat ini 2 November.
Kira-kira sudah berapa jumlah pengunjung yang datang pada pameran kali ini?
Sih Pak target transaksi yang diharapkan dari pihak penyelenggara untuk pameran kali ini?
Pengunjung cukup menggembirakan karena pada hari pertama saja di hari Rabu sudah banyak sekali yang mengunjungi.
Kemudian hari Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu besok ini biasanya ada lebih tinggi lagi jumlah pengunjungnya.
Dan kita sudah mengharapkan bahwa kita bisa mendapat.
120 ribu orang saat ini, sehingga besok mungkin masing-masing setiap hari, hari ini 40 ribu dan besok 40 ribu lagi.
Jadi ada kemungkinan antara 700 800.
Tetapi yang kita sudah pantau dari 4 hari ini kira-kira kita sudah mencapai 350 miliar.
Tentunya tidak persis.
Nilainya, tetapi itu yang kira-kira kita lihat dari suasana pembelian yang terjadi.
Tetapi saya katakan bahwa penjualan ini tidak hanya terjadi di sini.
Sesudah ini mereka yang melihat dan belum memutuskan besok atau lusa masih bisa membeli lagi melalui online.
Beberapa di antaranya juga sudah bekerja sama dengan Tokopedia dan semua bisnis online yang lainnya.
Sehingga selalu masih bisa bertambah dan berkembang industri dan juga bisnis di bidang IT ini.
Saya lihat dari tadi ini ramai sekali pengunjung.
Pak, kira-kira produk-produk apa saja sih Pak yang paling banyak diburu oleh pengunjung?
Memang sekarang kalau dahulu notebook menjadi pilihan utama.
Karena mau tidak mau smartphone mempunyai banyak sekali ya yang bisa dipakai untuk menggantikan notebook.
Masih tetap terjual dengan baik.
Karena harga notebook itu pada umumnya bisa murah.
4 juta bisa dapat notebook.
Malah harga handphone, smartphone yang baik bisa 2-3 kali lipat lebih mahal.
Jadi produk-produk itu yang komputer.
Sedangkan perlengkapannya pun juga banyak.
Di sini ada software untuk akuntansi.
Sehingga masyarakat bisa datang ke sini dan melihat.
Gadgets yang kecil-kecil dan banyak sekali bisa dipergunakan.
Termasuk CCTV dan sebagainya.
Di sini juga didisplaykan.
Sehingga benar-benar kesempatan untuk melihat pameran seperti Indocomtech.
Memberikan banyak pengetahuan mengenai produk-produk yang baru.
Dan juga bisa dicoba di sini.
Jadi sangat menarik memang pameran ini.
Selain menjual produk-produk, memamerkan produk-produk teknologi.
Pak. Ini ada unsur edukasinya juga nih, Pak.
Bentuknya seperti apa sih, Pak?
Ada unsur edukasi dalam pameran ini.
Bentuknya ini sendiri seperti apa, Pak?
Jadi jelas bahwa produk-produk yang baru inovatif sekali.
Tetapi juga pendidikan itu kita gelar di sini.
Misalkan ada sebuah olimpiade IT.
Hingga guru-guru bertanding di sini.
Untuk menunjukkan kecanggihan mereka di dalam memanfaatkan digitalisasi dan sebagainya.
Juga ada pertandingan gaming.
Jadi gaming yang dianggap negatif itu ternyata sifatnya positif.
Karena sebenarnya bisa mendidik anak-anak supaya mencintai gaming sebagai satu produk e-sport namanya.
Jadi benar-benar tidak kecanduan.
Mencapai satu keahlian dari kompetensi di dalam hal ini.
Itu sebabnya maka HP membawa suatu pertandingan di sini.
Dengan 11 negara pesertanya.
Ini juga untuk menunjukkan bahwa digitalisasi, IT, gaming, dan sebagainya itu sungguh sangat berguna sebenarnya untuk kita semua.
Baik, terima kasih Pak Hidayat atas waktunya.
Semoga dengan pameran Indocomtech ini dapat mendukung industri teknologi ke depannya.
Khususnya di tanah air.
Terima kasih, Pak.
Nah, itu tadi Tiffany wawancara kami dengan Ketua Penyelenggara Pameran Indocomtech, Pak Hidayat.
Dan memang pameran teknologi terbesar se-Indonesia ini akan digelar hingga esok hari pada tanggal 2 November 2019.
Dengan harga tiket masuk yang cukup terjangkau, yaitu Rp35.000 untuk setiap pengunjung.
Jadi bagi Anda yang memang masih belum tahu nanti akhir pekan akan ke mana,
Pada hari ini nanti pameran ini akan terus digelar.
Dan besok juga akan digelar dan ditutup.
Baik, terima kasih Tika atas informasi dan juga laporan Anda dari kawasan Senayan, Jakarta.